Lanjutkan. Oke, kita hangout aja kan? Ya. Gue dan lu. Boleh.
Sil, ke mana aja lu semalam? Gue gak ke mana-mana, gue ada di rumah. Pintu rumah.
Cak, gue yakin lu salah jalan nih, Cak.
Dok, mana Dok?
Gue juga mau.
Hei, lu mau ke mana?
Biarin aja biar tetap fresh.
Jadi juga ikut mabuk kena air kencing gue.
Lancang sekali kalian.
Sewot banget sih.
keburan di situ ya
Suruh pasang AC di sini.
bokap gue mau pabrik ac
Nenek gila.
dia nggak ngerti
Gue bete banget tuh sama Pak Bonar. Kenapa? Masa nilai ujian gue jeblok semua?
Motornya lihat nggak lo?
Kok bengong gitu? Ah, udah. Ayo. Emang ada apa sih?
Lu mau kan bantuin gue?
Kerjain tugas gue.
Sudah berapa kali aku bilang?
Kalau kamu masuk ke ruangan ini masih dalam keadaan mengantuk.
Lebih baik tidur saja.
Aja kan? Ya. Gue dan lu. Boleh. Sil, ke mana aja lu semalam? Gue gak ke mana-mana, gue ada di rumah. Pintu rumah.
Kunci. Dan rumah lu tuh gelap. Tanggal lu bilang, lu tuh udah keluar mulai kemarin sore. Keluar dari sore?
Keluar ke mana? Gak ada, Nung. Gue tuh semalam di rumah. Pulang kuliah gue langsung tidur. Sil.
Gua nggak enak sama si Roy, Sil. Gua tuh udah ngejanjiin dia kalau lo bakalan jalan semalam sama dia. Apa? Si Roy?
Kaget kan lo? Sil, gua tuh bisa, Sil, bikin hidup lo lebih enak dari sekarang. Asal lo serius.
Hargain gue dong. Gue ngerti, Nung. Tapi gue kan pilih-pilih juga.
Tapi gue serius, Nung. Semalam gue di rumah. Mungkin gue ketiduran. Sampai gue nggak denger.
Ketuk ketuk pintu. Kuliah hari ini cukup sekian. Kalian boleh pulang.
Gue ngerasa ada yang aneh tau tadi di kelas tuh.
Itu tuh kayak yang
Sama siapa sih lo?
Yalah, masih aja lo.
Lu lihat atau nenek?
Gue kayak pernah ngeliat.
Dia tapi di mana gitu?
Ngomong apa sih lo?
Boleh.
Aku mau ke rumah.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
lu mau ngapasih lu